Malam ini parpol anggota Koalisi Kekeluargaan bertemu di kediaman Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru seputar pertemuan tersebut, kita akan bergabung dengan produser lapangan Dimas Adityo yang berada di Cikeas.
Halo Dimas, selamat malam. Bagaimana situasi terkini di kediaman Ketua Umum Partai Demokrat terkait pembahasan rekomposisi pasangan calon yang diusulkan Gerindra dan PKS?
Atas waktunya, Pak. Selamat malam, Mbak Frida, gimana kabar? Baik, Pak, apa analisis atau analisa Anda sejauh mana peluang dibatalkannya pasangan duet Gerindra dan PKS tersebut?
Justru itu malam ini empat partai, yaitu Partai Demokrat, PKB,
PKB, PAN dan P3 akan memfinalkan calon-calon yang kira-kira bisa memenangkan pilkada.
DKI.
Nah, malam ini empat partai dulu akan bertemu, menyamakan persepsi, mengerucutkan pasangan.
Setelah itu kita akan komunikasikan dengan Gerindra dan PKS.
Nah, dengan demikian kita mengharapkan akan didapatkan satu pasangan yang kira-kira bisa kita ajukan.
Dan harapannya tentunya adalah.
Rakyat DKI bisa mendapatkan pemimpin yang betul-betul amanah.
Pemimpin yang betul-betul dapat diandalkan untuk membangun DKI dengan catatan.
Mengedepankan kepentingan rakyat dan mementingkan golongan-golongan rakyat yang.
Betul-betul bisa mendukung suksesnya pembangunan DKI ini.
Kita juga mengharapkan agar malam ini kita mendapatkan pasangan yang betul-betul memiliki integritas yang tinggi.
Dan pemimpin yang betul-betul menjadi panutan rakyat siapa pun, khususnya untuk rakyat DKI.
Itulah harapan kita.
Pak Syarif, jika akhirnya nanti Gerindra
Dan PKS setuju untuk rekomposisi ulang begitu dari sekian banyak nama yang ada.
Siapa menurut Anda yang berpeluang untuk diusung mendampingi Sandiaga Uno di koalisi kekeluargaan ini?
Iya, Partai Demokrat di dalam menentukan calon-calon yang berpotensi untuk dimajukan sebagai calon pasangan.
Dan wakil gubernur DKI adalah tentunya memiliki kriteria-kriteria yang sudah ditetapkan oleh Partai Demokrat.
Antara lain memiliki integritas yang tinggi.
Kemudian memiliki elektabilitas yang cukup tinggi.
Dan mempunyai latar belakang yang sangat baik.
Dan tentunya itulah yang menjadi.
Pemikiran dan menjadi dasar pemikiran dalam pembahasan calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta.
Nah, dari semua pasangan itu kita melihat bahwa ada calon-calon yang memiliki elektabilitas yang tinggi.
Antara lain kita bisa melihat di situ ada Yusril Ihza Mahendra, di situ ada Sandiaga Uno dan sebagainya.
Mereka-mereka memang menjadi.
Pasangan ini, dan mudah-mudahan malam ini kita bisa menyamakan persepsi dengan.
Partai-partai koalisi, dalam hal ini koalisi kekeluargaan.
Saya pikir itu, dan diharapkan malam ini sudah.
Kita dapatkan suatu.
Kesepakatan di antara koalisi.
Ya, Pak Syarif, berarti malam ini kita sudah bisa tahu ya Pak ya, akan dilanjutkan terus nih sampai
Tercapai keputusan yang bulat malam ini?
Insya Allah mudah-mudahan dengan demikian.
Partai-partai koalisi kekeluargaan ini bisa bersatu untuk memenangkan Pilkada DKI.
Baik, kita nantikan bersama bagaimana hasilnya nanti. Terima kasih Pak Syarif Hasan atas waktunya.
Di CNN Indonesia.
Terima kasih.